Demikian disampaikan Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia,
Tirta Segara di kantor pusat BI Kamis kemarin.
Menurut Tirta, faktor pendorongnya adalah konsumsi, investasi swasta, dan pemerintah.
Termasuk juga ekspor yang masih cenderung melemah walaupun tidak seburuk tahun sebelumnya.
Dan menurutnya ada beberapa risiko global yang harus diwaspadai agar pertumbuhan ekonomi tetap berjalan.